Lalu sampai hari ini berapa besar dukungan untuk calon petahana Pilkada DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Gubernur Ahok?
Pertama, kami ajak Anda untuk melihat dulu dukungan dari partai politik.
Partai Nasdem ini adalah partai yang pertama kali melakukan deklarasi pada bulan Februari.
Ada 5 kursi di DPRD DKI Jakarta, Nasdem memiliki 5 kursi di DPRD DKI Jakarta.
Dan Nasdem mengatakan tidak masalah Ahok berjalan atau maju ke Pilkada 2017 melalui jalur independen.
Sekalipun memang pasti logikanya adalah ketika parpol menyatakan dukungan pasti ada harapan bahwa calon itu akan mendekat kepada parpol tersebut.
Yang kedua adalah Hanura. Deklarasinya pada bulan Maret kemarin, Hanura memiliki 10 kursi di DPRD DKI Jakarta.
Wiranto sendiri mengatakan kalau sudah ada bakti dan bukti buat apa pilih yang lain.
Dan suaranya bulat antara Nasdem dan Hanura, tidak ada pergolakan di internal parpol ketika mengusung Ahok atau ketika mendukung Ahok untuk maju sebagai calon gubernur pada tahun 2017 nanti.
Memang Ahok terus menyatakan bahwa ia akan maju melalui jalur independen.
Tapi dipastikan dukungan parpol tetap dibutuhkan jika nantinya Ahok terpilih menjadi gubernur DKI Jakarta untuk mengamankan legislatif.
Dan berikutnya ini adalah teman Ahok.
Teman yang selama ini berada di belakang Ahok, pendirinya beberapa waktu lalu menemui masalah, yaitu ketika diduga hendak mengumpulkan KTP di Singapura dan kemudian ditangkal untuk masuk ke Singapura.
Sejauh ini total KTP 976.478 KTP dan hari ini 5.221, ini data yang sekarang, bulan ini 57.716 ya.
Jadi targetnya, target pribadinya Ahok adalah 1 juta KTP.
Tapi batas amannya adalah 532.213 KTP.
Jadi untuk maju sebagai calon perseorangan sudah aman, bisa maju, tapi ada ambisi atau ada keinginan pribadi dari seorang Ahok untuk bisa mencapai 1 juta KTP.
Dan akhir-akhirnya ada masalah sedikit dengan teman Ahok.
Jadi teman Ahok mengancam jika.
Karena melihat kedekatan Ahok akhir-akhir ini dengan beberapa partai politik, teman Ahok mengancam beberapa di antaranya akan membuang KTP dukungan jika Ahok maju melalui jalur partai politik.
Dan batasnya adalah Juli.
Batas waktu semuanya, perhitungan semuanya adalah bulan Juli nanti.
Karena apa yang akan terjadi?
Nah ini dia, apa kabar dengan golongan karya Golkar dan PDI Perjuangan?
Golkar seperti kita ketahui memiliki 9 kursi di DPRD DKI Jakarta.
Dan kemarin sekitar pekan lalu Yoris Rawaya dari Golkar sudah menyatakan Golkar akan mendeklarasikan dukungan untuk Ahok hari ini, hari Selasa.
Tapi ternyata sejak kemarin dikonfirmasi kembali Yoris tidak bisa memberikan pernyataan yang jelas kapan dan di mana persisnya akan melakukan deklarasi.
Dan justru Yoris mengatakan hanya baru akan hari ini Golkar akan memberikan pandangan kepada DPD.
Kemudian DPP, dan semuanya akan diputuskan pada Musda 19 Juni nanti.
Tapi yang menarik kemarin atau sekitar 2 hari lalu juga ada klaim dari penantang atau dari bakal calon gubernur lainnya yaitu Yusril Iza Mahendra.
Yusril mengatakan ia mendapat dukungan dari Ketua Dewan Pembina Partai Golkar yaitu Ical yang menyatakan Yusril aman, tenang saja.
Dan mungkin.
Menimbulkan persepsi bahwa ia mendapat dukungan dari Partai Golkar.
Jadi ini masih belum jelas hingga saat ini.
Masih ada konsolidasi, kita lihat saja.
Tunggu pada tanggal 19 Juni nanti seperti yang dijanjikan.
Lalu bagaimana dengan PDI Perjuangan?
PDI Perjuangan memiliki 28 kursi di DPRD DKI Jakarta.
Selama ini hubungannya bagaimana dengan Ahok?
Jadi benci tapi rindu mungkin.
Kadang memberikan sinyal penerimaan yang luar biasa.
Sinyal dari Ibu Mega.
Ahok terlihat begitu dekat.
Beberapa kali datang ke acara-acara pribadi Ibu Megawati Soekarno Putri.
Dan beberapa kali Ahok juga menyatakan bahwa saya dekat dengan Ibu Mega.
Ibu Mega sudah seperti ibu saya.
Beberapa kali Ahok mengatakan begitu.
Tapi dari pengurus terlihat sinyal bahwa Ahok jauh.
Jadi beberapa kali juga disampaikan oleh pengurus atau struktural PDI Perjuangan bahwa jika Ahok ingin maju,
Jika Ahok ingin mendapat.
Dukungan berpasangan dengan Jarod.
Jika Ahok ini mendapat dukungan harus maju melalui jalur partai politik.
Dan mungkin Anda ingat beberapa waktu lalu PDI Perjuangan juga sempat menuduh mengatakan Ahok adalah sosok yang sombong.
Karena menolak maju dari jalur partai politik.
Sehingga sempat memunculkan hubungan yang tidak harmonis.
Tapi hubungan antara PDI Perjuangan dan Ahok sampai saat ini masih dalam tahap hubungan yang manis.
Masih menjaga kondisi.
Tapi yang pasti batas waktunya adalah bulan Juli.
Sebelum bulan Juli nanti.
Dua partai ini harus segera berhitung dan memberikan kesimpulan.
Dan segera memutuskan apakah akan mendukung Ahok atau tidak.
Karena bulan Juli Ahok akan memulai atau menyerahkan seluruh dukungannya untuk maju sebagai calon perseorangan.